Dan untuk informasi terkini terkait dengan kondisi dan juga situasi aktivitas erupsi Gunung Merapi,
Kita sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia Trijoko Purnomo dari Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Ya, selamat pagi Trijoko.
Setelah kemarin ada guguran awan panas begitu ya.
Sebagai pertanda dari aktivitas Merapi yang mulai aktif dan cukup tinggi aktivitasnya.
Bagaimana pantauan Anda saat ini?
Apakah terpantau masih ada guguran atau aktivitas lainnya dari Merapi?
Yang ini saya mantau dari 6 km dari puncak Gunung Merapi.
Tepatnya di Desa Gringging, Kecamatan Dukun.
Dari pantauan di lapangan, untuk aktivitas Gunung Merapi.
Hingga saat ini masih tinggi.
Namun untuk guguran awan panas itu mengalami penurunan.
Dan untuk jarak.
Lumpurnya tidak melampaui kejadian.
Pada Sabtu siang kemarin.
1.000 hingga 2.500 km dari puncak Merapi.
Sedangkan untuk kondisi saat ini.
Merapi tertutup kabut ya.
Jadi untuk visual puncak gunung tidak terlihat.
Terus untuk kejadian guguran awan panas.
Ini mengalami penurunan dari data pos pengamatan Babasan.
Tercatat dari pukul hingga 06 pagi tadi.
Hanya satu kali kejadian guguran awan panas.
Yakni terjadi sekitar jam.
5 lebih 23 menit.
Dengan jarak luncur hanya 1.200 meter dari puncak Merapi. Gitu.
Kemudian Tri, untuk aktivitas warga sendiri seperti apa?
Apakah warga pada hari ini beraktivitas seperti biasa atau gimana?
Oke, dari pantauan di lapangan.
Untuk aktivitas warga normal seperti biasa.
Dan untuk anak-anak sekolah.
Bisa beraktivitas belajar mengajar.
Mulai berjalan kembali.
Dan situasi berjalan normal seperti biasanya gitu, Rizky. Ya.
Lalu Trijoko, terkait memang yang Anda sebutkan bahwa aktivitas Gunung Merapi masih cukup tinggi begitu ya.
Meskipun guguran awan panasnya sudah menurun jika dibandingkan dengan yang sebelumnya.
Apakah kemudian ada himbauan dari pemerintah setempat?
terhadap gunung merapi
Terhadap masyarakat, khususnya masyarakat yang tinggal di radius bahaya dari Gunung Merapi ini?
Meski dari Merapi mengalami masih aktivitasnya cukup tinggi.
Warga dihimbau agar menjauh dari zona potensi bahaya.
Yaitu 7 km dari puncak Gunung Merapi.
Ini kemudian juga yang jadi perhatian gitu ya.
Kalau kita tahu ada abu ini kan terkait dengan kesehatan.
Pentingnya menggunakan masker.
Untuk di sana sendiri pemerintah daerah.
Apakah sudah cukup stok maskernya?
Untuk saat ini dari informasi BPBD Kabupaten Magelang.
Terpantau untuk masker mengalami krisis.
Dan dari pihak BPBD Kabupaten Magelang.
Dropping masker ke BPBD provinsi hingga ke BNPB pusat begitu.
Oke, baik. Berarti memang saat ini yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Dan juga posko-posko bencana yang sudah siap siaga adalah masker begitu.
Untuk bisa kemudian masyarakat ini menjaga kesehatan sistem pernapasan mereka.
Baik, terima kasih Trijoko Purnomo, jurnalis Transmedia atas laporan langsung Anda.